Tante, Tante itu pakai baju apa aja udah cantik.
Karena tante udah cantik dari sananya.
Mulai ngerayu deh, mulai ngerayu.
Udah deh, Tante nggak usah milih-milih baju lagi.
Tante pakai baju yang tante pakai sekarang juga cantik.
Ah, teu yakin tante mah.
Tante mau pilih-pilih baju deh ya.
Tunggu nya, dagoan nya.
Gue tahu begini sih.
Oh my gosh, nggak salahnya.
Gue juga bisa.
Enggak sih, Nya. Surprised aja.
Mau ke mana sih?
Tahu aja urusan orang tua.
Oh, mau ngedate ya?
Apa lagi nih bocah?
Muka lu tuh sekul.
Ganggu orang tua aja lu.
Kupret tuh si Lucky.
Galak bener. Eh, kupret lu kira gue pengemis?
Pok Omas ada?
Eh, Pak Tarsan. Silakan, Pak, masuk.
Untuk Po Omas.
Wah, mantep nih kalau begitu.
Seneng juga malam-malam minum.
Sirup es, itu yang saya tunggu.
Bye.
Nya, norak banget sih. Surprise, bukan sirup es.
Maksud saya, saya datang ke sini.
Tadi-tadi ngomong begitu, Pak.
Khusus untuk Po Omas.
Kalau sewaktu-waktu ke panti pijat saya.
Bayarnya hanya separuh harga.
Oh, jadi Pak Tarsan.
Sekarang jadi ahli profesi.
Jadi tukang pijit gitu?
Daripada nggak ada pekerjaan.
Sewaktu-waktu ke sana deh. Tapi ingat,
Kalau saya yang mijet, begitu sentuhan pertama.
Mesti Pok Omas bikin.
Kayak orang cacingan dong.
Ya memang gitu.
Jalan malam ini.
Iya deh, yuk.
ya udah lah tunggu rumah ya
Tunggu rumah ya.
Lagian Babe sih pakai acara gratisan lagi.
Capek bener mau ngurungin.
be saya belum be
kita makan disini aja
Belum, Be.
Kita makan di sini aja ya.
Aduh, gimana sih Pak Tarsan?
Makanya warung tenda beginian.
Yang kerenan dikit ngapa?
Nggak apa-apa di warung tenda.
Kita menerapkan pola hidup sederhana.
Daripada di rumah pakai beras miskin.
Oh, you.
Oh, jangan manyun begitu.
Maaf Pak, mau pesan apa?
Udah, Mbak, yang ada di sini.
Lagi, Bu.
Tiga.
200.
Teh manis satu.
Satu.
Buahnya mana buahnya?
Tante mau ke mana?
Rek kencan urang teh.
Tante, Tante itu pakai baju apa aja udah cantik.
Karena tante udah cantik dari sananya.
Mulai ngerayu deh, mulai ngerayu.
Udah deh, Tante nggak usah milih-milih baju lagi.
Tante pakai baju yang tante pakai sekarang juga cantik.
Ah, teu yakin tante mah.
Tante mau pilih-pilih baju deh ya.
Tunggunya, dagoannya cari dulu.
Ah, nyesel gua ikut jalan-jalan.
Gue tau begini sih mendingan gue di rumah.
Kamu makan kayak buto ijo. Ayam 3 ekor, pecel bebek, pecel tempe.
Muke lu jauh, enak aja.
Bilang aja lu nggak punya duit.
Lelet banget laki-laki kerjanya.
Mau kerja apa mau berantem?
Loh, bukannya saya.
Nih dia nih salahin.
Gara-gara kamu makan nyosor terus.
Kereta itu ada stasiunnya.
Meledak perut kamu.
Udah dah, jangan berisik dah.
Gawean tuh pikirin.
Udah, jangan pada ribut.
Kerja lagi yang bener.
aku mau nyempetin
Dia nggak boleh menang.
Lu celakain dia.
Yang penting dia nggak boleh menang.
Nah, kalau kalian berhasil,
Gue bayar masing-masing sejuta.
Tapi kapan lu pernah bawa mobil?
kapan lo pernah bawa mobil
Siap. Ya. Lu.
Aja yang buta kalian.
Nah, lu rampas deh mobilnya, ambil nggak apa.
Celakain dia, nggak boleh menang ya.
Nggak bakal menang.
Urusan gue dong, sepeda-sepeda gue juga.
Mudah-mudahan hari ini hari keberuntungan lo.
Aku harap juga seperti itu.
Doain aja ya.
Bu, mi, me, bu, mi, me, mi, Gunung Salak, Gunung Biji, Gunung Jambu.
Ki, kok jadul banget sih pakai baca-bacaan segala?
Eh, jangan salah, Ra.
Dulu waktu opa gue ikut olimpiade.
Dia baca mantra kayak gitu, menang kok.